Selain menggelar aksi unjuk rasa, supporter Bonek juga menyebar ribuan spanduk dan pamflet kepada seluruh warga Surabaya di jalanan.
Aksi ini merupakan bentuk perjuangan agar Persebaya kembali diakui oleh PSSI.
Bonek, supporter Persebaya melakukan aksi untuk menuntut PSSI agar mengembalikan Persebaya ke Liga Sepak Bola Nasional.
Selain membentangkan dan juga memasang spanduk perlawanan, mereka juga seperti ini, membagikan pamflet kepada para pengguna jalan.
Salah satu bentuk kekecewaan bonek ini dituangkan dengan memasang ribuan spanduk berisi tulisan perlawanan dari bonek di seluruh pelosok Surabaya.
Ribuan spanduk tersebut memenuhi beberapa.
Ruas jalan di Surabaya seperti di Jalan Ngaglik, Indrapura, dan Raja Wali.
Pemasangan ribuan spanduk ini sendiri sebagai upaya bonek agar Ketua Umum PSSI yang baru saja terpilih.
Segera mengesahkan dan mengakui Persebaya di kancah persepak bolaan di Indonesia.
Kita melakukan suatu perlawanan seperti ini agar masyarakat Surabaya tahu, bahkan skala nasional, dunia persepak bola nasional tahu bahwa Persebaya masih ada.
Aksi ini tak hanya dilakukan bonek di Surabaya saja.
Tetapi juga dilakukan bonek di luar kota Surabaya.
Spanduk-spanduk yang berisi tulisan sindiran yang lucu hingga kata-kata kasar ini akan tetap dipasang di seluruh pelosok kota Surabaya.
Hingga digelarnya Kongres PSSI tahunan pada 8 Januari tahun depan.